ya renhard pertama tentu kita masih mengedepankan aspek peradu kata bersalah ya

Bersamaan dengan tim sus ya yang dibentuk oleh Polri menyampaikan ada temuan CCTV vital di rumah pribadi dari Ferdy Sambo. Iya, Reinhard, pertama tentu kita masih mengedepankan aspek praduga tak bersalah ya, karena sampai sejauh ini keberadaan Ibu PC itu adalah sebagai tersangka. Namun kita tentu juga menghormati langkah-langkah penyidikan polisi yang kemudian menetapkan Ibu PC sebagai tersangka gitu ya.
Nanti pasti nanti akan pengadilan yang akan membuktikan.
Dan kita sama-sama mengawal proses menuju pengadilan sampai nanti pengadilan itu terlaksana gitu.
Nah, satu hal yang pasti memang kalau misalkan kita dari beberapa hasil pemberitaan kita.
Kemudian dari beberapa pendapat-pendapat narasumber kita.
Sebenarnya kan kalau melihat kasus kejadian yang ada di Duren 3 tersebut.
Polisi kan sudah menetapkan beberapa klaster ya, klaster-klaster dalam kejadian ini.
Pertama adalah, klaster pertama adalah mereka.
Orang-orang yang terlibat baik secara aktif maupun pasif itu berada di TKP kejadian.
Dan ada dalam peristiwa penembakan.
Artinya mereka yang ada di TKP melakukan penembakan maupun melihat penembakan itu berlangsung.
Nah, itu adalah mereka-mereka yang ada di klaster pertama.
Dan yang sekarang yang kita tahu.
Ada 5 orang yang kemudian dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Dengan pasal 340 KUHP itu setidak-tidaknya kan ada Irjen FS, kemudian Bharada E,
Kemudian KM, RR, dan Ibu Pece gitu ya.
Nah, ini yang mereka yang diduga terlibat aktif maupun pasif ada di peristiwa penembakan.
Kemudian yang lain adalah.
Orang orang yang ada di TKP dan itu.
Diduga terlibat aktif maupun pasif itu merusak TKP kejadian.
Dan mereka juga pasti akan terlibat dalam apa namanya, mereka-mereka ini akan dijerat dengan pasal pidana.
Kemudian klaster berikutnya ada polisi ataupun orang lain yang ada di TKP kejadian.
Tapi mereka ini sebenarnya sudah terkena skenario dari yang disusun oleh Irjen FS.
Pada waktu itu. Nah, mereka-mereka ini kemungkinan akan, kita belum tahu apakah mereka akan ditetapkan sebagai tersangka atau bukan.
Tapi setidak-tidaknya mereka saat ini sedang masuk dalam daftar yang disidik oleh tim khusus ini ya.
Kemudian orang-orang polisi yang kemudian menerima pelimpahan berkas.
Baik itu ketika di Polres Jakarta Selatan maupun di Polda Metro Jaya.
Mereka mereka juga sekarang sedang dalam penyidikan polisi.
Nah, kita semua tentu harus menghormati proses ini ya, Reinhardt.
Sampai setidak-tidaknya nanti pengadilan memutuskan dan status hukumnya menjadi inkrah atau.
Tetap gitu ya. Sebelum ditetapkan tentu asas praduga tak bersalah harus tetap kita kedepankan.
Oke, baik. Jadi kita mengapresiasi apa pun langkah dari Polri.
Tapi di saat yang sama juga kita tentu harus mengedepankan asas praduga tak bersalah.
Dan kita tunggu nanti di pengadilan seperti apa konstruksi hukumnya akan dibuka di pengadilan nanti.
Kalau Mas Nugi melihatnya.
Seperti apa dari penetapan PC ini?
Di satu sisi kematian Brigadir Yosua ini sejak awal sudah penuh dengan rekayasa.
Pc juga termasuk yang muncul ke publik mengatakan yang juga disebut-sebut pelecehan seksual dan lain sebagainya.
Tapi sekarang kemudian ditetapkan sebagai tersangka dalam yang disebut ikut dalam merencanakan pembunuhan Brigadir Yosua.
Seperti apa, Mas Nugi?
Kepolisian. Dan pertama mungkin ada.

Isu dugaan pelecehan seksual.
Saya kira ketika polisi.
Menetapkan.

Maka pertanyaan berikutnya adalah apa sih sebenarnya peran
Sambo. Jadi ketika ada proses yang dilakukan polisi,
Maka saya kira publik wajib harus melakukan, harus memberikan pertanyaan.
Kemudian juga motifnya seperti apa.
Yang ketiga adalah.
Apa namanya, apakah polisi bisa bersikap transparan sampai akhir proses.
Pengadilan. Ini yang menjadi pertanyaan publik. Nah,
Tapi satu sisi kita harus apresiasi.
Kepada kepolisian karena ini satu langkah yang progresif.
Polisi sudah.
dan sekarang juga
Melakukan proses hukum, menetapkan tersangka dan.
Karena jumlahnya ada.
Tinggal.
Yang sekarang adalah melanjutkan pertanyaan.
Yang selama ini betul.
Satu tentang motif, yang kedua.
Apakah pertanyaan juga tidak terkait.
Karena besok.
Ada proses otopsi kedua ya, dilakukan secara kedua akan.
Tapi pertanyaan-pertanyaan juga.
Oke, baik Mas Nugi, ini agak terputus-putus.
Tapi nanti sambil diperbaiki saya ke Mas Revo terlebih dahulu.
Mas Revo, Putri Sambo ini yang ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau kita lihat kan ini juga diduganya adalah pembunuhan berencana ya.
Tadi pertanyaan yang disampaikan oleh Mas Nugi juga.
ini juga menimbulkan pertanyaan pertanyaan yang baru
Kalau kita lihat peran yang disampaikan oleh Irwasum ya.
Ini mengatakan bahwa Putri Sambo ini.
Ikut mengikuti skenario.
Dan juga memberikan suap terhadap beberapa orang.
Nah, sekali lagi kalau kita bicara soal.
Artinya mungkin PC ini juga tidak melakukan pembunuhan secara.
Terlibat secara langsung begitu.
Pihak yang tidak melakukan penembakan dan lain sebagainya.
Pembunuhan berencana yang disangka.
Ini menurut Mas Revo.
Apakah memang sudah cukup tepat?
Atau ini sekali lagi memang kita masih harus menunggu lagi?
Bagaimana tahapan penyidikan berikutnya?
Iya, kalau melihat kerangka hukum yang disangkakan gitu ya Reinhardt ya.
Mereka-mereka yang ada di dalam lokasi kejadian itu kan.
Semuanya diduga terlibat dalam penembakan.
Tidak-tidaknya adalah mereka tidak melaporkan ketika terjadi penembakan lah.
Pasal lain yang mungkin bisa dikenakan adalah bagaimana kemudian mereka merekayasa.
Atau mengarang sebuah cerita untuk mengaburkan kejadian itu.
Nah, kalau misalkan dalam pasal 340 itu kan.
Kita perencanaan itu artinya sebenarnya begini.
Tidak harus satu hari atau beberapa minggu sebelumnya direncanakan.
Bahkan 5 menit sebelum kejadian.
Itu sudah ketika ada persiapan dan itu sudah masuk dalam perencanaan.
Jadi artinya ketika kemudian kita melihat rangkaian CCTV-nya.
Kita juga memiliki CCTV, rekaman CCTV tersebut kan.
Kita bisa melihat bahwa ada rangkaian rangkaian kejadian ketika dari Magelang kemudian ke rumah.
Ada perpindahan orang dari rumah yang satu ke rumah yang lainnya.
Ke TKP, kemudian demikian juga dengan Ibu Pece gitu ya.
Itu ke sana.
Jadi artinya di situlah kemudian ada sangkaan.
Sangkaan adanya sebuah perencanaan dalam pembunuhan.
Nah, ini kan konstruksi yang dibangun oleh polisi.
Tapi saya pikir begini, Reinhardt ya.
Kita tadi, saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Mas Nugi.
Yang sedang kita tunggu-tunggu ini sebenarnya motifnya apa?
Kenapa kemudian Brigadir Joshua itu dibunuh dengan cara yang sebegitunya gitu ya.
Apa sebenarnya yang mendasari proses pembunuhan itu.
Dan yang saat ini juga sedang kita tunggu tunggu kan sebenarnya adalah.
Tidak hanya rangkaian kasus ini, pengungkapan kasus motif, kemudian siapa yang harus bertanggung jawab.
Berapa orang yang bertanggung jawab.
Dan kemudian mereka harus bertanggung jawab atas perbuatan yang mengakibatkan nyawa Brigadir Yosua ini hilang. Gitu ya.
Tidak hanya segera di situ, tapi juga yang kita tunggu adalah bagaimana kasus ini menjadi momentum.
Bahwa bagaimana polisi itu kemudian bisa.
Apa ya, dalam tanda kutip memperbaiki banyak hal lah yang terkait dengan kinerja kepolisian.
Kita sempat tahu kemarin ketika Kapolri menyampaikan pidatonya di hadapan semua anggota kepolisian.
Pak Kapolri juga menyampaikan bahwa ketika kasus ini muncul.
Kepercayaan publik terhadap polisi kan menurun drastis gitu. Menurun drastis sampai belasan persen.
Nah, itu artinya menjadi hal yang sangat krusial.
Ketika kepercayaan publik itu turun.
Nah, kemudian ketika ada penetapan tersangka, ini naik lagi. Gitu.
Nah, yang menjadi kejadian ini menjadi sangat ironis kan karena kejadian ini dilakukan atau disangka atau diduga dilakukan oleh seorang jenderal bintang 2.
Yang mengepalai bagian polisinya polisi gitu kan.
Kemudian menjadi hal yang kemudian menjadi masyarakat menjadi ini menjadi ironi tersendiri.
Nah, saya pikir ini harus menjadi momentum polisi untuk melakukan pembenahan-pembenahan ke depannya.
Termasuk juga negara bagaimana kemudian membenahi kepolisian.
Dan kita lihat memang kasus ini juga menjadi di apa ya.
Presiden menaruh perhatian sangat serius, kemudian Menko Polhukam juga menaruh perhatian yang sangat serius.
Terlepas bagaimana kemudian banyak orang yang.
Kenapa kemudian Menko Polhukam banyak berkomentar gitu ya? Banyak orang kenapa sih bertanya-tanya kenapa kok Menko Polhukam banyak berkomentar?
Tapi saya pikir kalau misalkan Menko Polhukam itu tidak melakukan komentar komentar seperti itu.
Rasa rasanya mungkin polisi juga tidak bertindak atau tidak begitu serius, internal polisi tidak akan serius menangani.
Seserius ini dalam menangani kasus ini.
Begitu Menko Polhukam menaruh perhatian serius mengawal kasus ini, menyampaikan update-update.
Maka ini juga menjadi pecutan buat polisi, internal polisian untuk segera menuntaskan kasus ini.
Demikian pula dengan Komnas HAM dan lain sebagainya.
Jadi ini harus dipakai sebagai momentum untuk pembenahan.
Jadi terkait sekarang kita tunggu-tunggu adalah motif. Setelah motif itu nanti dibuka, pengadilan itu melakukan proses persidangan.
Dan selanjutnya yang kita tunggu adalah bagaimana kemudian ada pembenahan terhadap kinerja kepolisian ini.
Oke, baik. Karena sudah hampir satu bulan lebih, tapi motifnya juga ini yang masih menjadi tanda tanya.
Sementara setiap pekan kita tahu ada perkembangan terbaru, besok hasil otopsi ada tersangka-tersangka baru.
Tapi motifnya ini yang belum juga sampai ke publik. Saya ke Mas Nugi.
Tapi sebelumnya kita coba dengar lagi bicara soal momentum yang tadi disampaikan oleh Mas Revo.
Kita coba dengarkan lagi apa pernyataan dari Kapolri Pak Listio Sigit Prabowo berkaitan dengan hal tersebut.
Pasca terjadinya peristiwa Duren 3, angka kita langsung anjlok di angka 28.
Dan kemarin pada saat penetapan FS sebagai tersangka, angkanya naik menjadi 78.
Dan ini adalah pertaruhan institusi Polri, sehingga harapan kita angka 78 itu minimal sama atau naik.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden, bahwa kita tidak akan ada yang ditutup-tutupi.
semua kita buka sesuai fakta ungkap kebenaran apa ada di situ tidak ada masalah dan semoga semuanya berhasil
Jadi itu yang menjadi pegangan tiga.
Terima kasih tim sus yang telah bekerja dan saya harapkan untuk tim sus betul-betul bisa bekerja maksimal.
Sehingga nanti kita bisa tentukan berapa orang yang masuk kelompok pidana utama terkait dengan pembunuhan.
Mana yang obstruct dan mana yang melanggar kode etik, dan semua itu nanti akan kita ungkap ke publik.
Ya, Mas Nugi, mana yang obstrak, mana yang kemudian melanggar etik?
Kalau kita lihat yang terbaru, tim sus segera melimpahkan 6 perwira ke penyidik untuk ditingkatkan ke penyidikan.
Artinya tidak sekedar sampai di etik saja.
Apa catatan dari Mas Nugi soal sekali lagi langkah-langkah Polri dalam babak demi babak kasus kematian Brigadir Yosua?
Selain menetapkan PC sebagai tersangka dan juga akan melimpahkan 6 perwira ke penyidik untuk ditingkatkan ke penyidikan.
Tentu ini saya kira jadi hal yang patut diapresiasi ya, karena proses ini tidak hanya terkait dengan proses etik saja, tapi memang harus didorong ke ranah hukum pidana. Itu yang pertama. Yang kedua adalah saya kira terkait dengan pertaruhan.
Polri seperti yang disampaikan oleh Kapolri, beberapa waktu.
Lalu.
yang kedua adalah saya kira terkait dengan pertaruhan polri seperti yang disampaikan oleh kapolri
Warga yang apa?
Semacam mengejek ya, barisan polisi yang lewat di jalan dengan diteriakin "Sambo, Sambo, Sambo."
Nah, saya kira ini jadi semacam

Benar-benar bisa dituntaskan secara terang benderang. Sehingga apa? Sehingga citra polisi itu di publik itu akan bisa pulih kembali. Tapi sebaliknya ketika kasus ini
Berakhir dengan banyak pertanyaan-pertanyaan, maka justru citra polisi akan sekali lagi akan terpuruk.
Oke, kembali ke Mas Revo, sampai sejauh mana sih Mas Revo menurut kita ya,
Sebagai media yang ikut mengawal perkembangan kasus ini.
Ini harus dibuka di yang tadi Mas Uki katakan ini harus selesai sampai dengan tuntas.
Karena kalau kita lihat sekarang hampir semua orang orang yang ada di TKP ini kan sudah menjadi tersangka.
Artinya tidak cukup sampai di situ kemudian.
Tapi juga di.
Kepolisian pun akan di tahap kepenyidikan.
Nah, pertanyaannya sampai sejauh mana kemudian ini harus dibuka oleh kepolisian?
Kalau kita bicara juga soal pertaruhan citra Polri dan juga marwah yang tadi disampaikan oleh Kapolri sendiri.
Ya, sejauh ini kita melihat polisi masih on the track dalam
Saat ini ya on the track dalam ketika proses penyidikan kasus ini, Renat.
Dan polisi cukup terbuka, Polri cukup terbuka.
Berapa berapa orang yang kemudian diperiksa karena tersangkut kasus ini.
Berapa yang kemudian masuk dalam ruang tahanan khusus, kemudian berapa yang dimutasikan.
Istilahnya dinonjobkan dan berapa yang kemudian dinonaktifkan.
Itu kan ada rilisnya semua.
Dan angka-angkanya terus bertambah gitu dari awalnya 20-an, 30-an, dan sekarang kita dengar terakhir 61 orang.
Atau bahkan mungkin lebih gitu ya.
Nah, artinya begini, 61 orang, setidak-tidaknya 61 orang ini kan sudah beredar nama-namanya.
Artinya nama mereka ini sekarang ada dalam.
Mereka menjadi dalam tanda kutip, kalau misalkan mereka ini bersalah, tentu kita berharap mereka harus dihukum sesuai kadar kesalahannya.
Tapi kalau misalkan mereka tidak bersalah, maka ada kewajiban juga mereka tentu harus dipulihkan nama baiknya.
Kan seperti itu kalau dalam hukum semua dihukum sesuai dengan kesalahannya.
Tapi jika tidak salah, maka pengadilan atau proses hukum itu sendiri juga harus memulihkan nama baik mereka.
Karena itulah kemudian proses transparansi ini harus dikedepankan.
Karena kalau tidak, kalau misalkan Polri sendiri tidak transparan.
Maka akan kasihan orang-orang yang nama-namanya sudah beredar di media sosial.
Kita tahu kita sendiri aja menerima banyak sekali gitu ya di ruang redaksi kita.
Kita menerima sekali banyak informasi informasi yang berseliweran gitu ya.
Yang kemudian kita harus bekerja keras untuk memastikan apakah informasi ini masuk kategori bohong, hoax.
Atau memang menjadi hal yang harus disampaikan ke publik karena memang benar adanya gitu.
Nah, tapi kan informasi-informasi ini sudah beredar luas ya Reinhardt ya.
Beredar dari WhatsApp ke WhatsApp, mungkin juga dari media sosial yang lain gitu.
Nah, artinya ada nama-nama yang saat ini tertulis di media-media sosial itu yang disangkakan terlibat dalam kasus FS ini.
Karena itulah kemudian polisi, Polri, penyidiknya juga harus transparan.
Karena ini terkait dengan keadilan bagi semua orang.
Mereka yang bersalah tentu harus diadili sesuai dengan kadar kesalahannya.
Tapi yang memang tidak bersalah, tidak terlibat dalam situ ya harus disampaikan gitu bahwa ini loh nama-nama yang bersalah.
Ini loh nama-nama kelompok-kelompok ya apa namanya nama-nama yang menjadi tersangka dan kemudian disangkakan dengan pasal X gitu terlibat karena apa gitu.
Sementara yang tidak dalam nama nama itu, karena polisi sudah transparan, artinya tidak terlibat dan nama mereka menjadi pulih kembali.
Karena hukuman sosial ini kan juga tidak kalah beratnya ya dibanding dengan hukuman badan di penjara misalnya seperti itu.
Nah, untuk memulihkan, untuk apa namanya, agar semua itu tetap.
Pada koridor keadilan, maka transparansi itu harus penting.
Polisi harus terus menyampaikan, penyidik menyampaikan sejauh mana sekarang tahapan tahapannya.
Dan kita lihat sekarang di bawah pengawasan langsung dari Kapolri misalnya.
Dan juga karena Presiden dan Menko Polhukam juga menaruh perhatian serius dalam kasus ini.
Ditambah juga publik terus mengawal, media juga mengawal, sejauh ini kita lihat prosesnya sudah.
Ada di jalur yang setidak-tidaknya sudah benar lah sekarang gitu Reinhardt ya.
Besok kan kita tahu besok polisi berencana akan mengumumkan otopsi, hasil otopsi keduanya.
Nah, kita akan bandingkan ini sekarang.
Ketika polisi menyampaikan hasil otopsi itu secara transparan.
Maka kita bisa membandingkan hasil otopsi yang tahap pertama dengan otopsi tahap kedua.
Jika terjadi ada perbedaan dalam hasil otopsi tahap pertama dan tahap kedua.
Nah, ini kan juga menimbulkan persoalan baru gitu ya, persoalan baru.
Artinya harus ada penyidikan baru.
Kenapa hasil otopsi berbeda dan sebagainya.
Siapa yang harus bertanggung jawab dan lain sebagainya.
Nah ini kita mengapresiasi kalau misalkan polisi bisa transparan dalam kasus ini.
Karena ini memang ujian yang tadi disampaikan oleh Kapolri.
Saya juga meralat tadi saya bilang kepercayaan publik terhadap polisi turun hingga belasan.
Lebih penduduk Indonesia itu tidak percaya ke polisi.
Dan ini angka yang sangat besar, 54 juta ini.
Nah, ini menjadi pertaruhan bagi Kapolri untuk memastikan mengembalikan lagi tingkat kepercayaan publik menjadi tinggi lagi kepada polisi.
Salah satunya harus dengan transparan.
Mas Nugi terakhir singkat.
Apalagi besok ada pengungkapan hasil otopsi yang baru ya.
Tadi Mas Revo katakan ini tentu babak baru lagi ini.
Kalau kemudian hasil berbeda, tentu siapa pihak-pihak yang memanipulasi hasil otopsi itu juga perlu kita soroti bersama.
Terakhir Mas Nugi, karena kita media punya peran yang besar dalam mengawal kasus ini.
Meskipun banyak yang mengatakan ini sudah on the track Polri mengungkap kasus ini.
Tapi perlu kita kawal bersama.
Selain kita mendorong transparansi dan juga mungkin apa sebetulnya motif dibalik pembunuhan ini.
Apalagi yang perlu kita kawal bersama Mas Nugi sebagai media dalam sampai nanti babak terakhir mungkin dari pengungkapan kasus kematian Brigadir Yosua ini.
Harus diuji kembali di penyidik dan pengadilan, misalnya apakah benar tindakan.
transfer uang ratusan juta.
Dari.
Brigadir J ya. Itu kan.

itu kan oleh jidro

Dia mau jadi ada.
Beberapa pertanyaan.
kau bisa terkopiasi bisa dilakukan dan apa namanya
Juga. Yang kedua kaitannya.
Obstruction of justice dilakukan.
Apa namanya, bisa.
Pemeriksaan.
Ya. Nah, saya kira masyarakat sipil wajib terus mengawasi proses penegakan hukum kasus Sambo ini karena ini jadi momentum Sambo sendiri. Artinya momentum Sambo.
Oke, baik, kita tutup untuk isu babak baru penetapan Putri Sambo ini dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Kita break dulu.
Kita akan membahas ke yang berikutnya.
Ini soal pidato kenegaraan Presiden Jokowi di HUT Kemerdekaan RI.
Yang membahas banyak hal tapi tampaknya didominasi banyak isu ekonomi.
Bagaimana kita melihat, membedah pidato presiden.
Kami akan segera kembali.